Kok pada serius gitu, lagi ngomongin apa?
Nggak main, cuma pengen lihat foto yang waktu awal-awal nikah sama Andin aja.
Waktu Mama Sarah berkunjung ke sini.
Ada mama sama papa di situ, ada Mama Sarah, Papa Surya.
Maaf ya, tadi kalau Papa bahas Rena.
Karena memang anak itu lucu sekali.
Papa lupa kalau apa pun yang ada hubungannya dengan Andin.
Itu akan sangat sensitif buat kamu sama Elsa.
Makanya foto itu harus nggak ada lagi di rumah ini.
Semua yang ada hubungan dengan Andin tidak boleh ada lagi di rumah ini.
Begini, pada saat kamu liburan sama Elsa, Mama itu beres-beres rumah.
Jadi mama tuh ngantar barang-barang yang berharga ke dalam gudang.
Di gudang itu, Mama menemukan foto papa, mama, sama mama papanya Andin.
Pada saat mereka datang ke rumah kamu setelah pernikahan kamu sama Andin.
Foto mama papa dan orang tua Andin.
Tapi yang aku heran, kenapa anting itu bisa ada di rumah ya?
Mama pernah ke rumah waktu itu?
Nino, ya ampun, Mama memang pernah ke rumah kamu waktu itu sama Papa kan?
Setelah kamu menikah sama Andin saat itu.
Terus kita makan siang sama-sama.
Nah, apa mungkin pada saat itu antingnya jatuh ya?
Cuma pengen lihat aja, Pak.
Iya, tapi foto itu sudah diserahkan ke Elsa sama mama kamu.
Eh, enggak. Kamu tau gak sih?
Ternyata Coffee City itu punyanya Om Surya loh.
Jadi kemarin aku pas ke sana ketemu sama Om Surya dan juga Tante Sarah.
Terus gimana? Lu ngobrol sama mereka?
Ya iya, akhirnya aku ngobrol sama mereka.
Dan Om Surya bilang sama aku kalau Elsa itu nggak deket sama Roy.
Jadi nggak mungkin kalau Elsa itu tahu password akunnya Roy.
Sekarang tuh gue jadi penasaran pengen ngobrol sama Om Surya.
Lu masih simpan gak sih nomornya?
Coba deh lo telepon yang ngajakin ketemuan buat besok.
Ini kamu udah makin turun 37 sekarang.
Ya, untung istriku yang luar biasa yang jagain.
Makanya cepat turun.
Kan emang udah tugasnya istri kayak gitu, Papa.
Michelle.
pakai senyum dua
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Om, apa kabar? Alhamdulillah.
Udah mendingan. Tadi.
Sekarang udah agak mendingan.

Surya aja. Insya Allah bisa, bisa Michelle. Bener ya, Om? Tapi tadi Om bilang baru baikan dari demam. Kalau misalkan mau
Diganti hari nggak apa-apa, Om, ganti hari aja. Bisa, aman kok, insya Allah aman. Oke deh, besok jam 10 pagi ya, Om.
Ya. Ya, oke. Sehat-sehat ya, Om. Ya, terima kasih ya, Michelle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Gimana? Bisa? Kenapa, Pak? Ah, Michelle ngajakin ketemuan di coffee shop besok jam 10. Tapi kan
Kamu baru aja sembuh, baru sehat, yakin bisa ke sana? Aman kok, Ma. Aku penasaran apa yang dia mau omongin.
Ya ampun, enggak. Yang kamu kasih kemarin itu aja belum aku baca semua loh nih. Kamu udah ngasih lagi.
Itu artinya sekarang udah gak ada alasan lagi kan buat ketemu Rafael.
Kan gue udah kasih.
Kamu nih apaan sih?
Ya udah, sekali lagi makasih ya.
Aku masuk dulu.
Gue jalan dulu ya.
Sayang, udah bangun, udah enakan?
Itu foto yang awal-awal aku baru nikah dengan Andin.
Di foto itu kan ada foto mama sama papaku.
Kemudian ada foto orang tua kamu.
Mama bilang fotonya dikasih ke kamu kan?
Udah ini sayang, udah aku kirim ke mama.
Mama kamu disuruh.
Kirim foto itu ke mama aku kemarin.
Jangan-jangan Nino mau lihat foto itu.
Untuk mastiin kalau mau pakai anting itu atau enggak.
Udah dikirim.
Makan dulu cemilannya.
Cuma pengen lihat.
Foto yang waktu awal awal nikah sama Andin aja.
Waktu Mama Sarah berkunjung ke sini.
Ada mama sama papa di situ.
Katanya si Elsa udah dikirim ke Mama Sarah fotonya.
Ada kok di HP Mama.
Kok bisa di handphone mama?
Iya sih, kemarin tuh mama sempet foto.
Udahlah, gak usah kamu lupain aja.
Itu tuh bikin kamu sakit hati sayang ya.
Gak ada maksud apa apa, Ma.
Cuma pengen lihat-lihat aja.
Ini ada di HP Mama lagi di charge.
Coba ya Mama lihat ada nggak.
Sih?
Nggak main, cuma pengen lihat foto.